Perasaan lo itu sama Rara itu sangat luar biasa.
Lu bener gak?
Rasa gue buat Rara itu bukan sekedar cinta monyet anak-anak SMA.
Gue bener-bener serius sama dia.
Jadi gue harap lu jangan pernah naksir dia.
Apalagi cari-cari kesempatan untuk masuk hubungan kita yang lagi renggang ini.
Dan yang lo harus tahu, gua sudah jatuh hati sama Rara.
Lo semua kayak nggak tahu aja.
Kan anak IPA emang gak cinta damai.
Farel, tolong deh lo tuh jangan jadi kompor.
Lo juga mau kan Aldino tuh damai sama anak IPA IPS?
Biar mereka juga gak pada ribut lagi.
Oke, gue mau damai.
dan anggap semua masalahnya gue akan menang
Masalah antara anak IPA dan IPS.
Kalau begitu, beta punya hati juga sudah tenang, kawan.
Kita berdua sudah tidak ada masalah lagi toh?
Beta juga mau kasih maaf buat ale.
Aja biar akrab.
Oke, berarti damai ya.

Pokoknya kalian semua harus udah bubar sebelum Madam Pretty datang.
Eh, Nona Riva, tunggu dulu.
Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kalian berdua mau ngapain ngikutin gue?
Udah, kalian juga pulang.
Jangan ada yang ganggu gue.
Ya, terutama lo.
Lo kan habis pulang dari rumah sakit kan?
Mendingan lo pulang biar besok bisa sekolah.
Beta ini senang skali.
Karena Nona Riva itu sudah kasih perhatian buat beta.
Kenapa ketawa, Farel?
Susah ya kalau punya hati yang KW.
Dibaikin dikit baper.
Aldino sama sekali gak peduli soal Nadif atau Farel.
Sibuk gangguin gue.
Tadi. Udah, ribet.
gak ada tagangan
Dah.
Gue ngaku kalah.
gua gak ing elemento
Gue tau lo sama Rara itu mantanan kan.
Lo tau dari mana, Kak?
Gue mau tahu dari siapa.
Itu sangat gak penting buat lo.
Jangan-jangan Vero sengaja bahas ini.
Karena dia mau ngerebut Rara dari gue.
Gak bisa dibiarin.
Lu keberatan gue bahas soal ini?
Gue gak tau lo denger info dari siapa.
Tapi apa pun itu lo harus tahu.
Sebuah hubungan akan berakhir.
Jika kedua belah pihak.
Sepakat untuk mengakhirinya.
Dan yang terjadi dengan gue sama Rara.
Keputusan itu baru diambil sama Rara.
Gue gak pernah berpikir.
Dan gue gak pernah ngerasa.
Kalau hubungan kita udah berakhir.
Dan keputusan Rara untuk putus sama gue.
Bukan karena dia udah gak bahagia lagi berhubungan dengan.

bukan karena dia udah gak bahagia lagi berhubungan dengan gue
tapi karena dia gak mau
anak anak ipa dan ips ribut karena hubungan kita
bukan karena dia udah gak mau
Jadi gue gak akan pernah berhenti berjuang.
Untuk buktiin kalau gue bisa ngelakuin apa aja.
Untuk mempertahankan Rara.
untuk mempertahankan rara
Karena satu hal.
Perasaan gue buat Rara.
Gak akan pernah berubah apa pun yang terjadi.
Gue sangat salut dengan kejujuran dan kesetiaan lo sama Rara.
Perasaan lo itu sama Rara itu sangat luar biasa.
Lu bener gak?
Rasa gue buat Rara itu bukan sekedar cinta monyet anak-anak SMA.
Gue bener-bener serius sama dia.
Jadi gue harap lu jangan pernah naksir dia.
Apalagi cari-cari kesempatan untuk masuk hubungan kita yang lagi renggang ini.
Kalau soal itu gue gak bisa, Vin.
Dan yang lo harus tahu, gua sudah jatuh hati sama Rara.